Berwisata ke Korea Selatan tak lengkap rasanya jika tak mengunjungi tempat yang satu ini.
Terletak di sebelah utara kota Seoul, bangunan bersejarah ini berdampingan dengan modernitas ibu kota Korea Selatan.
Nah, sebelum masuk ke istana, pengunjung bisa menyewa pakaian tradisional Korea atau yang dikenal dengan hanbok.
Penyewaan hanbok ini terletak di seberang kompleks Istana Gyeongbokgung.
Di sini, Anda bisa memilih berbagai jenis kostum dan warna yang diinginkan.
Anda juga bisa merias diri dengan dilengkapi berbagai aksesori pendukung.
Para pegawai toko siap membantu jika Anda mengalami kesulitan memakai hanbok.
Setelah berganti pakaian, Anda bisa langsung memasuki area kompleks istana.
Jadi saat ini saya sedang berada di Istana Gyeongbokgung.
Nah, ini di belakang saya adalah tempat ruangan di mana sang raja duduk di singgasananya.
Nah, bagi teman-teman yang ingin masuk ke sini, kalau bagi teman-teman yang sudah memakai hanbok seperti saya, itu gratis masuk ke sini.
Tetapi dengan catatan Anda harus membayar harga sewa hanboknya berkisar di antara sekitar 20.
Won untuk 1 jam dan 30.000 won untuk 2 jam.
Nah, untuk orang dewasa yang ingin masuk ke sini, harga tiketnya jika tidak memakai hanbok ini, harganya adalah 3.000 won.
Atau sekitar 36.000 sampai 40.000 rupiah untuk masuk ke istana ini.
Gyeongbokgung memiliki arti istana yang sangat diberkati surga.
Istana Gyeongbokgung termasuk 5 istana besar dan merupakan yang terbesar yang dibangun pada masa dinasti Joseon.
Sekitar 1394.
Memiliki luas sekitar 410.000 meter persegi, istana ini mempunyai ratusan bangunan kompleks dan lebih dari 5.000 kamar.
Bangunan utama terdiri atas Istana Gyeongbok termasuk Geunjeongjeon.
Ada juga ruangan lain yaitu ruangan tahta raja dan pavilion Gyeonghoeru.
Dinding bangunan dan atap istana didominasi kelir merah dan hijau.
Tempat ini juga telah beberapa kali direstorasi, terutama pasca invasi Jepang dan insiden kebakaran.
Berbagai sudut tempat tersebut sangat cocok diabadikan sebagai kenangan saat Anda berkunjung ke Istana Gyeongbokgung.
Banyak pengunjung yang tak ingin melewatkan kesempatan bersuap foto.
Jika beruntung, Anda juga bisa melihat upacara pergantian penjaga lengkap.
Dengan formasi barisan penjaga.
Dentuman suara upacara.
Dan umbul-umbul bendera kerajaan.
Seru banget ya ini, mungkin experience baru gitu ya.
Kan kalau misalnya nggak, kalau ke Korea nggak afdol rasanya kalau nggak pakai hanbok gitu.
Baju tradisionalnya Korea, jadi berasa princessnya Korea gitu ya di sini.
Istana Gyeongbokgung buka pada Rabu hingga Senin.
Pada Selasa, istana ini tutup untuk publik.
Jam operasi tempat ini mulai pukul 9 pagi hingga pukul 6 sore.
Nah, jangan lupa memasukkan Istana Gyeongbokgung dalam list perjalanan wisata Anda di Korea Selatan ya.
Kus Indra, Seoul, Korea Selatan.